Ya, saat ini Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya, Fani Maniar.
Kedatangan Gubernur dan Wakil Gubernur Sumatera Utara, Edi Rahmayadi dan juga Musa Rajekshah.
Disambut oleh masyarakat pada hari Kamis.
Upacara tradisional Melayu digelar menyambut gubernur yang dilantik oleh Presiden Joko Widodo di Istana Negara kemarin.
Setibanya di terminal kedatangan Bandara Kuala Namu Deli Serdang.
Gubernur dan Wakil Gubernur Sumatera Utara Edi Rahmayadi Musa Rajekshah.
Disambut tarian selamat datang dari muda-mudi masyarakat adat dan budaya Melayu.
Sejumlah pemuda berpakaian adat 8 etnis yang ada di Sumatera Utara.
Juga berjajar menyambut gubernur baru hasil pemilihan kepala daerah serentak 27 Juni 2018 lalu.
Dari Bandara, Gubernur dan Wakil Gubernur Sumatera Utara Edi Ramayadi Musa Rajekshah.
Berangkat ke rumah dinas gubernur di Jalan Sudirman, Medan.
Penyambutan tradisi Melayu kembali digelar.
Berbagai tari tradisional dibawakan menyambut pasangan gubernur dan wakil gubernur baru.
Gubernur Sumatera Utara Edi Rahmayadi berjanji akan bersungguh-sungguh membangun Sumatera Utara.
Apa yang akan dilakukan setibanya di Sumatera Utara, Pak, untuk langkah pertama sebagai gubernur?
Saya bersyukur kepada Allah.
Kita bisa bersama-sama dengan rakyat Sumatera Utara untuk membangun Sumatera Utara.
Ribuan masyarakat yang menyambut berharap Gubernur Sumatera Utara yang baru dapat membawa Sumatera Utara menjadi lebih baik.
Karena kami pengen bertemu dengan pemimpin kami.
Mau melihat dia ramah nggak sama kami gitu.
Supaya dia lebih bijaksana, lebih memperbaiki kami sebagai warganya juga. bisa
Usai menjalani sejumlah prosesi adat dan budaya.
Gubernur dan Wakil Gubernur Sumatera Utara Edi Rahmayadi Musa Rajekshah.
Akan berdialog dengan para bupati dan wali kota yang ada di Sumatera Utara.
Sekaligus mensosialisasikan kebijakan dan program kerja mereka.
Agus Supratman, Medan.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News masih akan kembali setelah jeda berikut ini.